Bandar Udara Juanda Surabaya memasang dua thermal scanner.
Atau pemantau suhu tubuh penumpang di dua terminal.
Ini untuk mengantisipasi merebaknya virus corona.
Yang mungkin bisa dibawa oleh penumpang dari luar negeri.
Dua buah thermal scanner itu sudah dipasang sejak beberapa hari lalu.
Di terminal kedatangan internasional dan kedatangan domestik umroh.
Tidak ada prioritas penumpang dari negara tertentu.
Yang diperiksa setelah turun dari pesawat.
Semua penumpang yang turun di dua terminal tersebut.
Harus melalui pemeriksaan tersebut.
Sementara itu jelang perayaan Imlek, pihak Angkasa Pura II.
Sebagai pengelola Bandara Juanda.
Memprediksi puncak kepadatan akan berlangsung malam nanti.
Dengan jumlah 50 sampai 52 ribu orang penumpang.
Sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara.
Yang berada di Bandara Juanda, Sidoarjo, Jawa Timur.
Ya, selamat pagi Rangga, bagaimana animo warga yang datang?
Dan juga pergi dalam libur Imlek kali ini.
Adakah peningkatan aktivitas di bandara dan tujuan mana
Begitu yang paling banyak ditempuh oleh para penumpang di sana?
Selamat pagi Rizky dan juga Lea.
Saat ini aktivitas di bandara berkaitan dengan
Imlek ini memang masih biasa-biasa saja.
Masih normal-normal saja data dari bandara.
Ini menunjukkan bahwa dalam beberapa hari terakhir sampai kemarin.
Ini selama 24 jam atau per hari.
Ini ada 40 hingga 42 ribu orang penumpang.
Sementara untuk puncaknya, puncak kepadatan Imlek.
Nanti diprediksi akan terjadi nanti malam ataupun besok pagi.
Dengan jumlah antara 50 hingga 52 ribu orang. Tetapi
Demikian ini adalah jumlah yang menurut pengelola bandara.
Angkasa Pura ini adalah jumlah yang biasa-biasa saja sebenarnya.
Jadi bukan jumlah yang tidak kemudian berkaitan langsung dengan Imlek.
Tetapi bisa saja ini adalah jumlah penumpang yang sama.
Misalnya dengan jumlah penumpang pada saat weekend ataupun libur panjang.
Nah, ada beberapa hal memang.
Meskipun jumlah penumpangnya tidak akan terlalu banyak.
Misalnya adalah pada saat Imlek.
Nanti biasanya seperti tahun-tahun sebelumnya.
Pihak bandara juga menyiapkan sambutan.
Begitu di terminal kedatangan.
Biasanya akan ada barongsai.
Kemudian ataupun kesenian-kesenian khas Tionghoa lainnya.
Yang akan dilakukan untuk menyambut para penumpang.
Yang baru saja turun dari pesawat pada hari H Imlek.
Yaitu pada besok pagi.
Nah, kawan-kawan, yang cukup menarik juga di bandara ini sebenarnya adalah
Bagaimana antisipasi pihak Bandara Udara Juanda ini berkaitan dengan
Merebaknya virus corona dari Tiongkok atau Cina.
Nah, ini sudah dalam beberapa hari ini pihak bandara ini sudah menyediakan.
Dua buah thermal scanner atau dua buah pengukur suhu tubuh manusia.
Dipasang di dua terminal, yaitu terminal kedatangan internasional.
Dan terminal domestik umroh atau khusus umroh.
Saat ini pengawasan tidak dilakukan secara ketat kepada
Ataupun diberikan prioritas pengawasan secara ketat pada salah satu penumpang.
Yang datang dari negara tertentu saja.
Tetapi juga kepada seluruh penumpang yang terutama berasal dari internasional.
Tidak ditujukan misalnya hanya kepada penumpang yang berasal dari Cina.
Ataupun Hongkong ataupun Singapura saja.
Tetapi pada semua penumpang yang turun dari kedatangan internasional ini.
Harus diperiksa terlebih dahulu.
Dipantau terlebih dahulu oleh dua buah thermal scanner yang dipasang di dua buah terminal.
Apalagi sebenarnya memang selama ini di Bandara Udara Juanda ini.
Ada penerbangan, setidaknya ada dua kali penerbangan dari Cina.
Yang direct atau langsung dari Cina menuju ke Surabaya dan sebaliknya.
Serta ada tiap hari penerbangan baik dari Singapura dan Hong Kong dari sana menuju ke Surabaya dan juga sebaliknya.
Jadi memang terus dipantau mengingat virus corona ini diduga memang berasal dari Cina.
Dan banyak kemudian WNA yang berasal dari Cina, Hong Kong, dan juga Singapura yang berinteraksi lewat Cina kemudian menuju ke Surabaya.
Nah, nanti prosedurnya ini adalah tiap penumpang setelah turun ini akan diperiksa.
Dan nanti di alat tersebut yang diawasi oleh petugas akan ada.
Tulisan pass atau failed.
Nah, jika suhu tubuhnya di atas 38, maka ini akan bertuliskan failed ataupun gagal.
Sehingga penumpang yang bersangkutan harus diperiksa terlebih dahulu.
Nah, selain itu juga sudah disediakan dua buah kamar isolasi.
Ini gunanya adalah penumpang tersebut yang sudah terdeteksi failed.
Atau diidentifikasikan menderita panas atau suhu tubuhnya di atas 38.
Nanti akan diperiksa oleh ada setidaknya 5 orang petugas.
Yang berada di tiap pos di dua terminal tersebut.
Dua di antaranya adalah dokter ahli, kemudian sisanya adalah perawat dan juga staf-stafnya.
Nanti akan diperiksa di sana. Pihak Bandara Udara Juanda juga sudah menyiapkan berbagai sarana ya.
Misalnya adalah ambulan, kemudian dan lain sebagainya.
Ini untuk mengantisipasi jika yang bersangkutan, penumpang yang bersangkutan.
Dirasa kemudian harus mendapatkan perawatan atau pengecekan lebih lanjut.
Maka dia akan dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sutomo di
Juga akan diperiksa kembali. Nah, jadi memang prosedurnya memang seperti ini dalam mungkin sampai nanti virus ini kemudian akan mereda dengan sendirinya.
Jadi seperti halnya penanganan pada virus-virus terdahulu ya. Kita ingat misalnya ada virus SARS pada waktu itu.
Atau virus yang lain yang berasal dari yang diidentifikasikan berasal dari negara lain.
Penanganannya juga seperti ini, tidak hanya di bandara udara saja.
Bandar Udara Juanda saja di Jawa Timur.

Pelabuhan ya sebagai salah satu pintu masuk, pintu keluar dan masuk dari dan menuju ke Jawa Timur ini juga dipasang thermal scanner.
Di pelabuhan Tanjung Perak misalnya juga dipasang thermal scanner juga di beberapa pelabuhan yang lain.
Jadi memang antisipasi ini cukup maksimal harus dilakukan meskipun sampai sekarang juga belum ditemukan adanya penumpang.
Ataupun orang-orang yang diidentifikasikan menderita ataupun mengidap virus, khususnya virus corona ini.
Kemarin ya saya berbicara dengan Kepala KKP, Kantor Kesehatan Pelabuhan yang menangani tentang kesehatan di wilayah Bandara Udara Juanda ini.
Mengatakan sebenarnya memang tidak hanya penumpang ataupun warga yang turun dari pesawat internasional saja yang kemudian menderita 38 derajat, itu bisa dipastikan karena masa inkubasi.
Inkubasi dari virus ini.
Ini sendiri pun mencapai 14 hari.
Jadi memang harus pengawasannya harus lebih ketat lagi sehingga bisa terbebas ataupun tidak ada orang yang mengidap virus tersebut masuk ke Jawa Timur.
Ya baik, terima kasih Rangga Umara, produser CNN Indonesia melaporkan langsung dari Bandara Juanda, Sidoarjo, Jawa Timur.